Para netizen mengeluhkan belum maksimalnya fasilitas penunjang di Terminal 3 Bandara Internasional Soekarno-Hatta pada hari pertama pengoperasiannya Selasa 9 Agustus.
Dan cuitan yang pertama akan kami sampaikan, yang pertama adalah dari Edgar Jonathan yang mencuitkan mengenai listrik Terminal 3 yang mati.
Kemudian sistem down, tidak bisa reservasi dan ini menyebabkan antrian panjang.
Lalu ada Dedi Fajar, apa beroperasinya Terminal Ultimate 3 dipaksakan?
Delay take off 2 jam dari seharusnya, kemudian ditujukan ke @IndonesiaGaruda, @Kemenhub, dan @Angkasa Pura2.
Lalu ada juga Lastoria Siamonoi yang juga mencuitkan pengalaman di hari pertama di Terminal 3.
Hampir semua flight delay. #GA196, #delay, #3jam, @Kemenhub151.
Kemudian salah seorang penumpang GA575 memposting foto dan mencuitkan tentang
Pada 23.
Lebih 35 menit waktu Indonesia Barat, para penumpang korban delay dari berbagai penjuru Nusantara.
Akibat Terminal 3 ini belum ultimate.
Ya, dan untuk mengetahui kondisi di Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta, Jakarta,
Pada hari pertama beroperasi kemarin, kita telah tersambung dengan salah satu penumpang GA575.
Yang tadi sempat mencuitkan melalui Twitter, Bapak Hadi Prayitno.
Ya, selamat pagi Pak Hadi, bisa diceritakan terkait pengalaman Anda di hari pertama.
Kemarin pengoperasian Terminal
3. Terima kasih, selamat pagi, Mbak.
Iya, selamat pagi, Pak.
Silakan Pak dengan cerita pengalamannya pada hari pertama kemarin.
Oh iya, saya itu kan dari Balikpapan gitu ya, dengan GA 575 yang seharusnya boarding 19.
Tapi ya konfirmasi atas kemunduran jadwal itu tidak terlalu jelas gitu.
Ujung-ujungnya 21.35 kami baru boarding dari Balikpapan.
Nah, kami memang tiba di Jakarta itu 22.46 gitu ya.
Tetapi tidak dapat parkir yang layak itu seperti yang dijanjikan oleh Menteri Perhubungan.
Salah satu tujuan dari dibukanya Terminal 3 Ultimate ini kan biar nggak ada lagi parkir pesawat di remote area dan sebagainya begitu.
Praktis kami pakai ditransfer pakai bus gitu ya. Kemudian saya keluar dari pintu kedatangan itu pukul 20.
Jadi panjang sekali perjalanan hari itu.
Dan saya kira ini menunjukkan belum siapnya segala sesuatu yang ada di Terminal 3 gitu, Mas.
Jadi memang ada masalah saya kira dari pengoperasian hari pertama ini.
Saya sendiri punya ekspektasi, wow, ini hari pertama pasti keren dong gitu ya.
Harusnya kan dijaga karena pagi-pagi aja udah selebrasinya habis-habisan lah gitu ya, Pak Menteri ya, yang.
Dan ini saya kira menjadi satu catatan cukup serius karena saya akhirnya nyampe rumah itu jam
Lalu kemudian selain
Sampai rumah jam 2 gitu ya, ya lumayan lah perjalanan yang cukup melelahkan untuk hari pertama merayakan Terminal.
lima empat triliun gitu ya
Saya kira ini hadiah pertama buat saya untuk merayakan Terminal 3 yang harganya 5,4 triliun dengan pulang sampai rumah yang seharusnya jam 9, jam 2 pagi.
Dan itu keren banget.
Selain dari Balikpapan, apakah waktu semalam itu pada pukul 22 itu banyak sekali penumpang yang juga mengalami delay keterlambatan seperti yang Bapak alami?
Jadi kan memang informasi yang akhirnya bisa kami dapat.
Itu sistem yang ada di Bandara 3 ini kemudian mulai terjadi manual gitu ya sejak 19.30 itu yang mengakibatkan kemunduran jadwal penerbangan.
Tidaknya di 38 penerbangan menjadi delay, dan saya datang ke Terminal 3 itu orang-orang pada ribut lah, persoalan bagasinya belum sampai, persoalan.
Jadi mulai dari situ aja udah kelihatan semrawut.
dan yang kedua ini memang minim penerbangan
Minim petugas gitu ya.
Saya nggak tahu orang-orang yang ada petugasnya itu cuma di yang premium arrival lounge itu ya, yang ada dua orang itu, sedangkan di tempat yang untuk rakyat jelata ini tidak dijaga siapa-siapa, sehingga di situ tertulis misalnya untuk pengambilan bagasi dari Jogja, Palembang, itu nggak datang-datang, itu ditungguin sampai 1,5 jam ya.
Untungnya saya kan tidak dari perjalanan yang lama.
Saya cuma pakai handbag aja ya langsung bisa keluar.
Tapi mereka-mereka yang sudah datang lama ini menurut saya jadi persoalan gitu ya untuk ketepatan itu.
Terima kasih atas informasi Anda, Pak Prayitno, telah bergabung bersama CNN Indonesia Today.
Juga kita nanti akan lihat bagaimana perkembangan terkini juga di hari kedua pengoperasian Terminal 3 Bandara.
Melihat pengalaman kemarin, semoga ke depan mulai hari ini mungkin penanganannya akan jauh lebih baik lagi.
Penanganan bagasi juga tadi ya sempat disampaikan oleh Pak Hadi.